Setelah mengeluarkan hasil riset terbaru dan merevisi predikat saham Indonesia.
Membutuhkan waktu selama setahun untuk bisa kembali menjadi dealer utama surat utang negara.
Direktur Surat Utang Negara Loto Srinaita Ginting menyatakan
Menurut Peraturan Menteri Keuangan yang baru ditetapkan,
JP Morgan harus mengajukan kembali dan menunggu selama 12 bulan.
Jika ingin kembali menjadi dealer utama.
Dalam pasal 5 dinyatakan pemerintah berwenang untuk menerima atau menolak permohonan menjadi dealer utama.
Dengan pertimbangan kebutuhan rekam jejak bank dan perusahaan efek.
Serta efektivitas penerapan sistem dealer utama.
Kemudian dalam pasal 7A ditegaskan bahwa dealer utama wajib menjaga hubungan kemitraan dengan pemerintah.
Yang berlandaskan asas profesionalitas, integritas, dan penghindaran benturan kepentingan.
Serta memperhatikan kepentingan Indonesia.